Sejak dikenal lewat single Tombo Ati 13 tahun lalu, Opick telah menghasilkan 12 album studio.
Allah Bersamamu adalah judul album terbaru yang dipilih Opick kali ini.
Renungan Opick tertuang dalam 10 komposisi lagu.
Mas Opick, boleh diceritain ini Allah Bersamamu ini aransemen lagunya juga agak beda daripada album-album yang sebelumnya.
Ini dari mana nih inspirasi?
Jadi khusus di album Allah Bersamamu ini saya mengalir aja.
Tiba-tiba saya menemukan nada, menemukan kata, kemudian direspon sama teman-teman band gitu kan.
Oh, ini jadinya lebih sangat modern nih.
Oke, dibuat lebih modern aja nggak apa-apa.
Jadi masih dengan suasana yang mendalam, tapi sentuhannya lebih ke.
Modern gitu anak-anak yang sekarang.
Di album ini, Opick juga mempersembahkan doa hatam Al-Quran dan doa solawat.
Belakangan, Opick giat berkeliling menyambangi sejumlah sekolah agar lagu-lagunya bisa dinikmati penggemar ciliknya sambil bersenandung dan berdongeng.
Kenapa saya mau terima untuk jalan Opik Go to School ini anak-anak SD, SMP, SMA.
Karena mereka nanti yang akan mendengarkan karya saya di masa depan.
Harus dikenalin lagi, mereka udah paham, mereka kita nyanyi bareng, kita senang.
Bareng kita donasi, kita dongeng, kita cerita.
Dan mereka kenal, oh ternyata asik juga ya lagu Om Opick ya gitu.
Opick berharap lagu-lagunya bisa menjadi teman bagi siapa pun melewati waktu suka dan duka.
Melalui lirik sederhana yang mengingatkan Tuhan selalu bersama dalam keadaan apa pun.
Gria Putri, Jakarta.